Ya, tapi nggak gini lah caranya.
Gue harus kasih pelajaran tuh si Aldino gimana caranya buat dapetin Michelle yang benar.
Lo ribut sama Rifki di rumahnya Michelle.
Iya, karena dia udah kurang ajar sama Michelle.
Kurang ajar gimana maksud lo?
Untung cepet datang ke sana.
Enggak. Itu pasti salahnya Michelle, bukan salahnya Rifki.
Ya Michelle-nya aja tuh yang kegenitan sama si Rifki.
Mbak, HP-nya ketinggalan, Mbak.
Aigo, Rara kok bisa lupa sih?
Bapak makasih banyak ya.
Oh, Rara kok lupa cek handphone?
Opa Davin pasti chat Rara.
Eh udah, biar aja papa yang buka ya.
Temenin Dewi aja ya.
Kalau Rara yang datang terus papa suruh masuk gimana?
Kalau Dewi lihat gue sama Rara.
Bisa kacau semua.
Bentar ya, ke sana.
Ada apa lagi sih, Vin?
Udah biar Davin aja yang buka ya.
Loh, kenapa kamu tinggalin Dewi di sana?
Dewi ditinggal sebentar doang gak apa-apa kok.
Udah, kamu temenin Dewi sekarang ya.
Please, Pa, siapa tau ini temennya Davin kan?
Loh, kalau papa yang buka kenapa emang?
Udah, sana, sana.
Davin, ya sana.
Permisi Pak, ada paket buat Pak Anton.
Makasih ya, Pak ya.
Kok masih di sini sih?
Udah temenin Dewi sana.
Bukannya teman kamu kok.
Iya, bukan ya?
Untung Rara udah baca chat gue.
Pasti dia gak akan datang ke sini.
Maafin Opa Davin ya, Rara.
Opa terpaksa harus bohongin Rara lagi.
Ternyata Opa Davin lagi nggak ada di rumah.
Dia lagi nemenin papanya jenguk kakeknya di rumah sakit.
Salah Rara juga sih gak ngabarin dulu.
Ya udah deh, Rara makan aja ah rotinya.
Mana taksi online-nya masih jauh lagi.
Kenapa semalam nggak pulang?
Nginap rumah teman.
Kamu jangan bohongin papa.
Pasti gara-gara teman kamu yang namanya Michelle.
Kamu nginep rumah dia.
Pak, ini siapa yang bilang ke Papa?
Soal Rifki sama Michelle siapa, Pa?
Jawab dulu pertanyaan Papa.
Kamu jangan mengalihkan pembicaraan.
Ya memangnya kalau Rifki beneran nginep di rumahnya Michelle, kenapa?
Papa pikir Rifki bakal aneh-aneh sama Michelle?
Ngelakuin hal yang gak benar sama Michelle?
Dia bawa pengaruh buruk sama kamu.
Kamu berani nggak pulang semalam?
Itu gara-gara teman kamu yang namanya Michelle itu.
Itu bukti bahwa dia bawa pengaruh buruk sama kamu.
Papa minta jauhin dia.
Pa, ini yang Rifki gak suka dari Papa.
Orang tuanya Rifki dan Rifki anaknya papa.
Tapi papa lebih percaya sama orang lain ketimbang anaknya sendiri.
Sekarang juga Papa antar kamu ke makam mama kamu.
Sebelum ke sini Rifki udah ke makam mama.
Gue udah berhasil pengaruhi bokapnya Rifki.
Sampai bokapnya Rifki tuh udah gak suka lagi sama Michelle.
Dan dia sampai nyuruh Rifki buat ngejauhin Michelle.
Ternyata gue gak sia-sia ke rumah Michelle.
Sampai gue ribut sama Rifki.
Lu inget ya, ini namanya pembelaan diri.
Ah!
udah dong rifki
udah dong rifki
udah dong rifki
Udah dong, Rifki.
Jangan-jangan Aldino yang udah ngadu ke papa karena mau bikin gue jauh dari Michelle.
Tapi nggak ginilah caranya.
Gue harus kasih pelajaran tuh si Aldino gimana caranya buat dapetin Michelle yang benar.
Lo ribut sama Rifki di rumahnya Michelle?
Karena dia udah kurang ajar sama Michelle.

Untung cepet datang ke sana.
Itu pasti salahnya Michelle, bukan salahnya Rifki.
Ya Michelle-nya aja tuh yang kegenitan sama si Rifki.
Gue yakin Michelle gak salah.
Karena gue tahu Michelle bukan tipe orang kayak gitu.
Makanya lo gak akan lihat keburukan dia.
Al, lo beneran gak apa-apa?
Itu bibir kamu udah gue obatin ya.
Gak usah, Bel.
Tadi gue udah obatin.
Terus si Rifki gimana keadaannya sekarang?
Aduh, tapi bibir kamu.
Bel, gue gak apa-apa kok.
Oh, gak usah, gue udah makan kok.
Gak apa-apa, gue suruh Bibi buat cemilan buat lo ya.
Kalau aja gue bisa bikin Aldino jatuh cinta sama gue.
hah rifki kenapa kok bisa
Gitu deh.
Ale pung rambut ini. Aduh.
Harus tambah satu garis lagi gitu, kawan.
Eh, pada ketawa-tawa aja lo.
Gue mau tanya nih, kemarin yang makan belum pada bayar siapa?
Nih orangnya nih, si Nadif nih.
Saya nggak ada lawan dia, Be, asli.
Iya, kemarin saya lihat nih ya, Be. Dia makan paling banyak, Be. Marahin, Be.
Babe, jangan percaya, beta ini tidak pernah curang.
Beta makan apa, beta bayar itu.
Mereka ini saja yang makan tapi tidak pernah bayar.
Yang ini nih. Ini nih.
Kalau begitu ngomong dong dari kemarin.
Kan jadi kagak ribet, Babe.